Warga Palu yang membutuhkan layanan kesehatan maksimal kini bisa mendatangi rumah sakit terapung milik TNI.
KRI Suharso didatangkan ke Pelabuhan Pantoloan, Palu untuk membantu penanganan medis khusus.
Selama aliran listrik di Kota Palu belum pulih, layanan rumah sakit di Kota Palu menjadi tidak maksimal.
Guna mendapatkan layanan kesehatan khusus, masyarakat Palu untuk sementara bisa mendatangi KRI Suharso yang dihadirkan untuk memberi layanan kesehatan secara khusus yang belum bisa dilakukan oleh rumah sakit.
Sejak Kamis lalu, KRI Suharso sudah merapat di Pelabuhan Pantoloan Kota Palu dan telah melayani ratusan pasien dari Palu.
Rata-rata warga yang datang mengalami patah tulang dan harus dilakukan tindakan operasi.
Yang kita lakukan.
Tindakan operasi itu yang mengalami patah tulang, kemudian juga trauma pada tulang belakang, kemudian juga luka-luka akibat terkena puing-puing atau bahan bangunan.
Sehingga dia ada yang luka robek, luka lecet, itu juga kita lakukan tindakan pembersihan.
Kemudian untuk patah tulang ini rata-rata dia ada luka terbuka, sehingga kita lakukan operasi dengan menggunakan pen yang di luar seperti.
Warga yang datang untuk berobat.
Bisa langsung datang ke Pelabuhan Pantoloan dan mendaftar di tenda pelayanan di samping kapal.
Guna mendapat pelayanan medis sesuai dengan kebutuhan.
Dua lantai di dalam kapal digunakan untuk proses perawatan medis dan tindakan operasi dengan kebutuhan obat-obatan serta peralatan yang lengkap.
Dari Dr. Soeharso, kita untuk fasilitas rumah sakit full di Gladak C, jadi di situ ada poli-poli dan kamar bedah, 5 kamar bedah.
Kemudian untuk perawatan di Gladak B. Jadi ada
Dek yang kita siapkan untuk perawatan pelayanan kesehatan.
Misalkan keadaan nanti darurat lebih ini, kita punya tank deck yang bisa kita gunakan ataupun di hanggar heli bisa untuk pasien juga.
Proses sosialisasi pemberian layanan medis terus dilakukan agar warga mengetahui keberadaan layanan ini.
KRI Suharso akan berada di Kota Palu hingga masa tanggap darurat bencana selesai selama 14 hari.